Mengajak Anda untuk mengikuti langsung pernyataan resmi dari PT Pertamina terkait kebakaran kilang minyak Balongan di Indramayu berikut ini.
Pada jam 00.45 dini hari tadi telah terjadi insiden kebakaran di tangki T301 di area Kilang Balongan.
Dan untuk antisipasi agar tidak menjalar ke area lain, maka kami langsung melakukan normal shutdown kepada kilang ini.
Sehingga kita pastikan ada pengendalian arus minyak dan mencegah terjadinya perluasan kebakaran.
Bapak Ibu, untuk penyebab kebakaran tersebut,
belum ada penyelesaian kebakaran di area lain
Kita ketahui dengan pasti.
Jadi sampai saat ini kami masih melakukan investigasi dibantu oleh pihak-pihak berwenang.
Sehingga fokus kami hari ini adalah untuk menyelesaikan kondisi darurat di lapangan.
Kami dapat sampaikan beberapa hal terkait fokus yang akan dilakukan oleh tim kami.
Jadi pada dini hari tadi,
Direktur Utama PT Kilang Pertamina Internasional sudah langsung berangkat ke lapangan untuk memimpin langsung penanganan di lokasi.
Jadi kami saat ini fokus pada penanganan insiden.
Di mana Pertamina mengerahkan seluruh daya upaya untuk melakukan offensive fire handling.
Dan kami tentu saja berkoordinasi dengan seluruh pihak.
Baik internal Pertamina Group maupun dengan pihak eksternal di pusat maupun di daerah.
Kami melibatkan kepolisian, pemerintah daerah. Ibu Bupati Indramayu sangat luar biasa mensupport kami.
Juga Badan Penanggulangan Bencana Daerah dan pihak-pihak lain yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu.
Kondisi terkini, api telah dapat dilokalisir di dalam bundwall.
Jadi di sekitar tangki ini.
jadi di sekitar tangki ini ada ban wall jadi di sekitar tangki ini ada ban wall

Kita lokalisir di sana.
Dan untuk pemadaman.
Kami menggunakan foam.
Ke perimeter bund wall dan juga.
Pusat nyala api. Sehingga.
Demikian kita pastikan bahwa api tidak akan
Menjalar ke area lain gitu ya.
Api itu ke daerah lain, kami juga.
Melakukan pendinginan di area sekitar.
Untuk penanganan ini,
Pemadam kebakaran yang kita operasikan.
Dan ini damkar.
Ini dari Pertamina Group dan juga
Cirebon dan Indramayu. Jadi dari
Seluruh Pertamina Group, baik Pertamina Pusat,
KEP dan juga dari
Timor 3 serta Polytama ini mengerahkan
Dampak insiden itu sendiri.
Terdapat korban luka.
Dan seluruhnya sudah ditangani.
Oleh tim medis.
Sebagian besar ini sudah.
Dan juga sudah kembali ke rumah masing-masing.
Namun masih ada.
Orang korban yang
Masih ditangani di rumah sakit.
Alhamdulillah tidak ada.
Korban jiwa pada.
Kami memohon kepada warga.
Di sekitar untuk tetap tenang.
Dan menjauhi lokasi kebakaran.
Dan untuk memastikan itu,
Karena kami lakukan pemblokiran jalan.
Di sekitar lokasi kejadian.
Dibantu oleh PLN.
Polri dan juga TNI.
Dan tentu saja bagi kami
Keselamatan masyarakat di sekitar kilang.
Adalah menjadi prioritas utama.
Dan untuk itu kami telah melakukan
Evakuasi dan menyiapkan.
Posko pengungsian berikut tim medis.

Berita terkini.
Sebagian masyarakat telah.
Berangsur-angsur pulang kembali ke
Rumahnya. Dan ini terus akan.
Kita pantau dan monitor, kita pastikan.
Unsafe condition bagi
Masyarakat di sekitar kilang.
Adalah kaitannya dengan
Akan memastikan bahwa.
Kami memiliki skenario.
Ketika dalam kondisi harus.
Sehingga apa yang kita lakukan?
Adalah kita mengoptimalkan.
Dan kita akan salurkan langsung.
Ke daerah-daerah yang selama ini.
Dari Balongan.
Yaitu di daerah Jakarta.
Dan juga Cikampek.
Jadi kami pastikan sekali lagi kepada
Masyarakat tidak ada.
kendala di dalam supply.
Yang utama, equipment utama.
Di dalam kilang ini.
Jadi kebakaran itu hanya di
Daerah tangki saja.
Untuk itu, kami tentu berharap.
Bisa segera kami.
Operasikan kembali setelah kita.
Berhasil melakukan pemadaman.
Sehingga tidak ada kendala.
Dalam pasokan supply ke
Masyarakat. Untuk itu,
Jadi kami mohon masyarakat juga tidak perlu panik.
Dengan isu-isu yang ada sehingga.
Ada panic buying dan sebagainya itu.
Tidak perlu karena pasokan tetap berjalan.
Aman dan lancar.
Yang juga bertanggung jawab untuk
Infrastruktur dan logistik untuk
Memastikan pasokan dan
Pelayanan kepada masyarakat ini aman.
Nanti akan juga menyampaikan dan nanti juga.
Juga akan menyampaikan.
Informasinya untuk memastikan pelayanan.
Kepada masyarakat tidak ada.
Kendala. Terima kasih.
Ibu Nike selaku Direktur Utama.
Pertamina yang telah memberikan
Saya persilakan sekarang kepada Bapak.
Mulyono selaku Direktur Logistik.
Dan infrastruktur.
Terima kasih. Assalamualaikum.
Selamat pagi, salam sejahtera.
Untuk kita semua, Bapak, Ibu.
Saudara-saudari, rekan-rekan.
Semua yang kami hormatin.
Melanjutkan apa yang
Disampaikan oleh Ibu Dirut.
Update mengenai stok nasional.
Bapak Ibu sekalian, kami sampaikan bahwa
Jadi kami minta sekali lagi.
Seperti disampaikan Bu Dirut.
Masyarakat tidak perlu panik karena
Jadi sebagai gambaran,
Untuk stok nasional.
untuk gasolin. Sekarang
Tersedianya itu ada.
Setengah juta barel.
untuk sekitar dua puluh tujuh dua puluh delapan
Hari ke depan.
Jadi tidak ada masalah untuk gasolinnya.
Karena pemakaian per hari.
Nasional itu sekitar
Liter per day.
Jadi sangat aman.
Demikian juga untuk solar.
juta barel.
Ini cukup kira-kira.
Untuk sekitar 20 hari.
Demikian juga untuk avtur.
Avturnya juga sangat sangat.
Sekitar 3,2 juta barel.
Atau ini bisa
Untuk 74 hari.
Tidak perlu panik.
Sangat perlu PR.
Ini juga dipengaruhi karena
Kondisi belum sepenuhnya normal.
Sehingga konsumsi juga.
Belum begitu baik gitu.
Jadi stoknya masih sangat tinggi.
Bapak Ibu sekalian.
Tadi disampaikan oleh Bu Dirut.
Itu mensuplai ke mana sih?
Jadi yang utama adalah
Balongan ini melayani.
Daerah sekitar Balongan.
Itu juga ke Cikampek.
Dan juga ke Plumpang.
Bagaimana kondisi Plumpang?
Plumpang ini karena
terlalu tinggi misalnya.
Karena setiap saat.
Bisa dipompa dari Balongan.
Terminal BBM Balongan.
Jadi stoknya juga lumayan besar.
Itu ada 12 sampai 13 hari.
Untuk gasolin, untuk solarnya juga ada 11.
Sedangkan untuk Cikampek
Itu juga stoknya juga.
Tinggi 13 hari.
Di Balongan sendiri, TBBM Balongan,
Itu ada gasolinnya juga sangat.
Tinggi di atas 20 hari.
Dan solarnya juga di atas 20 hari.
Bapak Ibu sekalian.
Tadi sudah disampaikan oleh Ibu Dirut.
Bahwa kilangnya nggak ada masalah.
Shutdown. Jadi sebenarnya produksi.
Kebakaran bisa ditanganin.
Jadi nggak ada masalah dengan kilangnya.
Mudah-mudahan bisa normal.
Tidak bisa disuplai dari kilang.
Sekitar 400.000 barel.
Itu akan disuplai dari mana?
Jadi akan disuplai nanti, disuplai.
Dari kilang Cilacap.
Dan juga dari kilang TPPU.
Dinaikkan produksinya sampai 300.
Ribu barel.
Sedangkan untuk TPPI itu
Bisa sampai 500 ribu barel.
Dari Cilacap nanti akan.
dari Tanjung Priok.
Sedangkan yang dari TPPI.
Nanti bisa disuplikan lewat
Balongan. Jadi sekali lagi.
Tidak perlu panik karena
Sebenarnya tidak ada masalah.
Kita bisa cover kebutuhan.
Saya kira itu aja dari kami.
Saya kembalikan ke Pak Agus.
Selanjutnya mungkin dari
Pak Masud bisa menambahkan.
Beliau adalah CEO untuk commercial dan trading.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, Bapak, dan teman-teman media.
Yang kami hormati.
Agar masyarakat tetap
Yang pertama, tadi.
Disampaikan Ibu Dirut dan Pak Mul.
Ingin kami tambahkan sedikit.
Stok BBM dan avtur aman.
Ada di 16,89 hari.
Atau hampir 17 hari.
Rata-rata kita normal itu di 60.
Hari, artinya stok kita cukup aman.
Ada tiga bandara yang selama ini.
Avturnya, yaitu Husein Halim.
Untuk Husin dan Halim.
Kita akan konsolidasi suplai dari
Dan itu stoknya sangat cukup.
Kebutuhan juga tidak begitu besar.
Dan yang kedua adalah untuk Ahmad Yani.
Alih suplai dari.
Nah, untuk bandara di sekitar Jogja,
Nah, bagaimana untuk Jakarta?
Sendiri, Bapak Ibu sekalian.
Di samping tadi pemenuhan.
Dari aspek produksi.
Yaitu dioptimalkan dari
Kilang lain, kita juga.
Mengatur pola distribusi bahwa.
Pelumpang di backup.
Oleh Plumpang ini.
Adalah fuel terminal kita di
Jakarta Utara ini akan
Kami backup dari.
Fuel terminal di Tanjung Gerem.
Di Cilegon dan juga.
Dari Bandung Raya, di sana ada.
Ujung Berung dan Pure Terminal.
Demikian juga nanti.
Cikampek, kami juga akan.
Yang ada di
Balongan yang saat ini.
Tidak terdampak kebakaran. Jadi
Yang sekali lagi.
Yang terdampak ini adalah storage.
Tapi jeti dan.
Pipa untuk injek.
Fuel terminal ke Pelumpang.
Sehingga ini yang membuat
Dengan baik. Nah, yang
Ketiga, Bapak Ibu tentu nanti.
Di lapangan juga.
Nah, tadi diharapkan.
Oleh Ibu Dirut, masyarakat tidak.
Perlu panik karena memang.
Kita cukup. Dan
Pertamina hari ini bisa memonitor.
SPBU di tiap tangki.
Karena kami sudah punya sistem.
IT yang bisa memonitor itu. Jadi
Bapak Ibu masyarakat.
Tidak perlu khawatir terhadap.
Kami juga saat ini.
Jadi di luar ini.
Kami juga sedang mengaktifkan siaga Ramadan.
Stok kami tambah.
Tiap tahun kebutuhan menjelang Ramadan.
Kami menghimbau kepada masyarakat.
Pertamina, para customer.
Seluruh stakeholder bahwa.
Layanan kami tetap dalam
Kami di dalam melakukan konsolidasi.
Mohon doanya agar semua bisa segera selesai. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, tadi kita sudah menyaksikan konferensi pers oleh Pertamina yang diwakilkan oleh Nicke Widyawati, Direktur Utama Pertamina.
Bahwa saat ini kerjasama dari semua pihak ini menjadi sangat penting, terutama tadi juga di-mention pihak kepolisian, juga bupati dari Indramayu juga, ini semua bekerja sama ya. Ada sekitar 10 damkar yang dikerahkan untuk menangani korban luka-luka, dan tadi juga disebutkan oleh Dirut Pertamina saat ini para korban ini sudah
Berangsur-angsur pulang ke rumahnya.
Masing-masing. Dan satu lagi poin pentingnya.
Tadi yang dikatakan masyarakat tidak perlu.
Khawatir, tidak perlu ada panic buying.
Karena pasokan BBM.
Avtur dan semuanya.
Ini aman begitu ya apabila dari
Balongan ini tidak bisa dipasok.
Mengiringi balongan seperti.
Jakarta dan juga Cikampek ini siap.
Untuk menggantikan pasokan ke
Wilayah-wilayah yang biasanya.
Mendapatkan dari wilayah Indramayu.
Kami akan kembali usai jeda.
Untuk memantau kondisi langsung kebakaran.